Kamu boleh tinggal di sini.
Tapi ada satu syarat.
Kamu kasih tau tempat makan ke sini ya.
Denger ya, mulai dari sekarang pencuri kayak lo gak diundang di rumah ini, apalagi deket-deket sama Kak Wisnu.
Rin, aku berani sumpah aku gak nyuri, Rin.
Udah ketahuan masih aja banyak alasan ya.
Kamu ini apa-apaan sih, Re?
Dewi, ya ampun, kamu gak apa-apa?
Jimat itu hanya berfungsi menyerap racun saat kamu memakainya.
Mungkin akan mati.
Kamu tidak akan bisa menguasai jimat ini.
Sebentar lagi aku mau berubah.
Aku nggak bisa keluar sekarang. Lama banget sih dari tadi, Mas. Susah nyarinya.
Kamu siapa? Ya kamu siapa? Ini kan rumahku. Ini rumah kamu. Iya, ini rumahku. Jadi dia
Turunan Rendra. Akhirnya aku bisa membalaskan dendam.
Kamu siapa? Kamu ngapain di sini? Saya minta maaf ya, Pak. Saya kira rumah ini kosong. Jadi saya tinggal di sini. Kamu
Izin, Pak, tapi saya bingung. Saya nggak tahu ke siapa saya minta izin untuk tinggal di sini. Emangnya

Aku nggak mungkin mencuri barang-barang di rumah ini.
Dengar ya, sampai kapan pun gue gak akan sudi kakak gue pacaran sama anak pawang ular.
Cantik juga dia.
Kamu tahu kan?
Kalau kamu masuk rumah orang tanpa izin, itu melanggar hukum.
Dan kalau sekarang saya telepon polisi, kamu bisa ditangkap.
Saya mohon Pak, Bapak jangan hubungin polisi ya.
Saya bisa pergi dari sini sekarang kok, tapi saya mohon tolong banget jangan sampai Bapak telepon polisi.
Saya takut, Pak.
Kamu boleh tinggal di sini, tapi ada satu syaratnya.
Kamu kasih tau tempat makan ke sini ya.
Denger ya, mulai dari sekarang pencuri kayak lo gak diundang di rumah ini, apalagi deket-deket sama Kak Wisnu.
Rin, aku berani sumpah aku gak nyuri, Rin.
Udah ketahuan masih aja banyak alasan.
Kamu ini apa-apaan sih, Erin?
kamu gak apa apa
Kamu tuh apa-apaan sih?
Kakak berhentilah mau dibutain sama anak pawang ular ini.
Dia tadi mau nyuri, Kak, di kamar Kakak.
Dewi itu bukan pencuri ya. Dewi itu memang anak pawang ular.
Jadi kakak gak akan biarin siapa pun menghina Dewi, termasuk kamu.
Sekarang kamu minta maaf.
Sampai kapan pun aku gak akan sudi minta maaf sama dia.
Aku gak apa-apa kok, ya.
Mungkin nanti Erin bisa berubah.
Makasih kamu udah mau pengertian.
Kamu gak apa-apa kan? Ada yang luka?
Sekarang udah malam, aku harus pulang ya.
Enak juga ya.
Oh ya, kita belum kenalan.
Jangan panggil Pak lah, panggil aja Rama.
Aku nggak pernah lihat kamu di sini.
Emang kamu tinggal di mana?
Aku sama keluarga aku udah pindah ke Jakarta.
Ya karena ada suatu hal.
Kamu kenapa nggak ke Jakarta aja?
Kamu kalau ke Jakarta, cewek secantik kamu bisa jadi artis loh.
Aku besok mau balik ke Jakarta. Mau?
Serius beneran gak apa-apa.
Maaf.
Kamu nggak punya tempat tinggal di Jakarta.
Nanti kamu di Jakarta aku cari rumah buat kamu tinggalin.
Ini kesempatan bagus buat aku.
Masuk ke keluarga Rama dan balas dendam.
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
selain kebakaran helembruh

trus sampai tubuhku
seekormbol di rakamku
semua mataku hasil mendengar
Aku

Kamu selalu nyelam duluan sebelum kita nyari ikan.
Apa sih yang kamu cari?
Nggak nyari apa-apa kok.
Cuma seneng-seneng aja.
Yaudah yuk cari ikan.
Hidupin mesinnya, Ip.